Baru aja kelar latihan.
Jemput aku dong.
Anterin aku ke rumah Pak Amir yuk.
Loh, bukan acara ntar sore ya?
Ini namanya rejeki korban cembokur.
Itu makanya tuh.
Bikin saya jadi gajah liau aja.
Galau air mineral.
Saya ke sini selain bawa makanan.
Saya juga mau minta maaf sama Akang Abah.
Kemarin udah cemburu sama Akang Abah.
Saya janji nggak akan cemburu lagi.
Itu mah mendengar kata-kata yang syahdu teh.
Ya, jangan lupa garpunya banyakin.
Primadona Ratu Endorse, euleuh blebeb lagi keur santap euy.
Aduh, si Akang ewok mani tega pisan.
Waktu saya balik datang ke sini teh tadi saya tidak ditawarkan makanan geningan.
Saya teh kebetulan ketinggalan kacamata, lagi cari kacamata Kok bisa ke sini ini teh?
Jadi dia tadi habis dari sini ya, Kang Abah?
Iya, itu saha?
Iya teh, saya sampai lupa.
Ini teh manis calon istri saya.
Teh manis panggiungna se-DKI Jakarta. Teh.
Ini calonnya teh sok atuh kenal.
Saya teh Cathy sang primadona ratu endorse.
Beruntung pisan punya si Akang.
Aduh, bakalan mendampingi dia kelak ya nantinya ya.
Cek, ke sini teh balik lagi ada apa ya?
Waktu kita duduk berduaan di dieu.
Kayaknya ketinggalan di mana gitu loh.
Perasaan si Keket ini datang tidak pakai kacamata ya, kosongan ya.
Saya lihat-lihat juga dari tadi.
Iya, perasaan nggak pakai kacamata.
Udah bawa ya.
Perasaan wangi ninggalin teu make kacamata.
Bah, euweuh, Bah.
Tidak bawa kacamata saya tadi ya.
Tidak bawa kan? Saya tidak pakai kan?
Takutnya mata cantik saya tidak kelihatan.
Kalau pakai kacamata, aduh maafkan.
Aduh iya, memang sering lupa mungkin karena sering kena panas.
Eta gigi mau di endorse tuh.
Tidak, tidak, nggak usah.
Tidak ada odol yang mempan juga.
Oh, saya teh.
Iya, biar giginya putih kayak dan kuat kayak gigi ikan paus.
Ahik, ahik gitu nya.
Rek teu? Ya kalau mau mah tinggal telepon nanti.
Ya sudah tuh, ya.
Trio odong-odong semuanya maafkan saya.
Saya teh hilap asula iya.
Atuh, mari, mari.
Sakitu wae geuningan si teh manis.
Tidak ada apa-apanya dibanding saya mah cemen.
Sok atuh dadah deui.
Itu perempuan kenapa tahu alamat sini?
Abah yang kasih tahu. Hah?
Itu dia, Teteh, saya tidak ngasih tahu apa pun sama dia pas ketemu di jalan juga ya.
Saya juga bingung dia tahu dari mana ini teh alamat saya, tiba-tiba datang juga.
Saya mah bingung atuh.
Saya juga bingung punya tamu seperti itu bawel.
Diajak ngomong tidak bisa diputus.
Atuh teh saya juga aduh pusing pisan.
Nyerocos wae.
Oh, sami atuh Mas Kehed.
Punten atuh tolong.

Ini broken heart, ini rengat, ini hati. Aduh. Bantu.
bantu tete lah
Udah banyak perkembangan sama kaki gue.
Thanks banget ya guys.
Kalian udah bantu gue, udah nolong gue.
Lo sekarang sampai nemenin gue di rumah sakit kayak gini.
Udah bantu biaya rumah sakit.
Udah.
Udah, hal yang kayak gitu gak perlu kita bahas sekarang.
Kita semua ini bantuin lo tulus kok.
Jadi gak perlu lo masalahin itu semua.
Yang penting sekarang kondisi lo jauh lebih baik dan kita bersyukur banget.
Apa yang dibilang Mondi itu benar, Cin.
Sekarang lu mentingin kesembuhan lu dulu.
Biar lu bisa aktivitas lagi.
Thanks, Pak.
Bukannya gue mau terlalu ikut campur atau gimana.
Tapi gue harap lo jangan tersinggung.
Kalau gue bilang sama lo.
Lo keluar aja dari Black.

Karena
Lo sendiri kan yang rugi.
Sekarang aja hidup gue udah lebih tenang.
Semenjak gue gabung di AJK.
Gue udah bener-bener kapok gabung sama anak Black Cobra.
Mereka semua itu.
Lo gak usah mikirin macem macem.
Gue cuma pesen sama lo.
Lu cukup fokus sama kesembuhan lu ini.
Bisa gabung sama teman-teman.
Itu udah paling penting.
Baru aja kelar latihan.
Jemput aku dong.
Anterin aku ke rumah Pak Amir yuk.
Loh, bukan acara ntar sore ya?
Cuma kan aku harus datang lebih awal.
Aku kan sebagai penanggung jawab di sana.
Jadi aku harus siap-siap ini itu dulu.
Jadi bisa anterin nggak?
Yaudah aku siap-siap dulu ya.
Mandi dulu segala macem.
Abis itu aku jemput kamu.

nanti aku jemput kamu
nanti aku jemput kamu
nanti aku jemput kamu
Nah, rencananya saya akan menanam mawar di sebelah sana.
Kalau kata aku sih yang cocok putih deh, Om.
Putih kan bersih.
Ih, kelihatannya tuh enak gitu kok.
Kamu suka putih ya?
Kalau begitu nanti saya akan tanam mawar lebih banyak ke warna putih sebelah sana.
Sana.
Ada warna merah, ada warna kuning.
Tapi banyak yang warna putih buat Raya.
Om sebentar ya, ada telepon.
Ini gue lagi bete banget nih.
Enggak, ini gue lagi pengen jalan-jalan sih.
Pengen keliling-keliling Jakarta.
Tapi ya gue kan baru di sini.
Gak mungkin dong gue jalan-jalan sendiri.
Alah, lo gak usah pakai alasan segala lah, No.
Pakai bilang gak punya temen segala di Jakarta.
Udah lo bilang aja lo pengen gue temenin jalan kan?
Yaudah gini aja.
Lo ke cafe deket Kemang aja.
Soalnya kebetulan gue juga mau janjian di sana sama Mondi.
Oh, jadi lo mau ketemuan sama kakak lo?
oh ini dia